Kak, ini kan mau masuk Natal dan Tahun Baru, mau mempersiapkan 2022. Untuk look make up tahun depan 2022 itu seperti apa sih, Kak?
Nah, kalau menurut aku sih ya, kalau kita lihat dari mulai menjelang akhir tahun ini, kayaknya tuh sekarang orang mulai suka makeup-makeup yang lebih kayak natural, yang kelihatan sehat gitu.
Udah nggak terlalu musim. Kalau dulu kan kita musimnya yang matte, yang agak-agak dempul gitu ya. Kalau sekarang kayaknya orang tuh lebih ke arah-arah makeup ala-ala Thailand sih kalau menurut aku ya.
Biar kelihatan lebih flawless gitu, biar kayak tren 2022 ini kan agak-agak flawless natural gitu, Kak.
Pakai bedaknya gimana sih, Kak? Ada tipsnya nggak sih?
Tipsnya sih kalau mau pakai bedak yang nggak bikin terlalu kelihatan, aduh bedakan banget sih ini.
Orang gitu ya. Nah, itu bisa pilih aplikatornya pakai kuas.
Kak, salah satu tren di 2022 itu kan pemilihan warna untuk di mata nih, eyeshadownya warna-warna peach gitu ya, Kak, ya.
Kalau dari kulit orang kan beda-beda nih, Kak. Kalau untuk yang lebih gelap kulitnya cocoknya pakai warna-warna seperti apa sih, Kak?
Paling kalau yang kulitnya lebih cenderung ke terang bisa pilih warna-warna yang lebih pastel ya, yang lebih soft gitu.
Kalau yang kulitnya lebih menuju sawo matang atau lebih gelap lagi, bisa pilih peachnya yang sudah menuju ke orange.
Yang agak sedikit lebih gelap mungkin peachnya, supaya lebih kelihatan kan kalau di kulit yang sawo matang.
Nah, jadi ini hasil dari battle eyeshadow versi 2000.
Tapi kalau dilihat kayaknya punya saya hancur sih, warnanya nggak peach nih.
Kayak punya kakaknya Kak Mandel kayak lebih peach ya, Kak, ya.
Jadi ini tren 2022 tuh warna matanya lebih peach ya, Kak, ya.
Kayaknya bukan untuk 2022, mungkin tahun depan ya.
Iya benar, mungkin.
Ke masa lalu mungkin. Mungkin.
Biasanya kan gitu ya, muter terus ya.
Jadi warna tren makeup ke depan ini untuk mata nanti warnanya kayak yang di Kamanda.
Warnanya matanya kayak lebih peach ya, untuk pemilihan warnanya lebih muda, lebih girly gitu nanti buat ke depannya untuk menyambut 2020.